Amatir memperlihatkan detik-detik ketika sebuah bus terjun dari jembatan setinggi 60 meter. Bus berpenumpang itu masuk ke dalam sungai Yangtze yang ada di distrik Wanzhou, Tiongkok. Sedikitnya 15 orang yang ada dalam bus tersebut termasuk sang sopir tewas dalam kecelakaan ini.
Namun baru 13 jenazah korban yang ditemukan petugas penyelamat sejak kecelakaan terjadi hari Minggu lalu.
Dua jenazah lainnya masih dalam pencarian yang melibatkan tim penyelam, dan kepolisian setempat mengatakan kecelakaan dipicu pertikaian antara sopir dengan penumpang bus tersebut sehingga membuat sopir kehilangan kendali.
Dibawa ke rumah sakit akibat luka di rahangnya. Korban kini telah dalam kondisi stabil. Seorang juru bicara kepolisian mengatakan insiden pemukulan tersebut terjadi di kota Manhattan karena masalah parkir. Atas kejadian ini, Alec Baldwin harus menjalani sidang.
Pihaknya pun masih menolak untuk memberikan komentar kepada CNN.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi.
Terima kasih dan sampai jumpa.